Para pendukung Jokowi Ma'ruf sejak pagi hari telah memadati lokasi tempat diselenggarakannya konser Putih Bersatu.
Yang digelar pasangan calon presiden dan calon wakil presiden nomor urut 01 Jokowi Ma'ruf Amin.
Pendukung Jokowi Ma'ruf datang dari berbagai daerah.
Mereka sangat antusias untuk menunggu kedatangan Jokowi dan Ma'ruf Amin di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta.
Sedari subuh mereka sudah tiba di area GBK membawa dan menggunakan berbagai atribut dan kaos berwarna putih.
Sesuai dengan tema konser yaitu Putihkan GBK.
Sementara itu, Sabtu pagi calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno melakukan kampanye terakhirnya.
Pada masa kampanye pemilihan Presiden 2019 di Tangerang, Banten.
Kali ini Sandi tampil tanpa didampingi.
Pasangan calon presidennya Prabowo Subianto yang dikatakan sedang mempersiapkan materi debat Pilpres kelima.
Yang akan berlangsung Sabtu malam nanti.
Di hadapan ribuan pendukungnya, Sandi memohon dukungan pada pemilihan umum 17 April nanti.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Sufiani Tanjung di Gelora Bung Karno, Jakarta.
Dan produser lapangan Mutia Wiro Sastro.
Di alun-alun Tangerang, Banten.
Selamat siang, kita ke Sufi terlebih dahulu.
Ya, bagaimana jelang dimulainya kampanye akbar Paslon 01?
Sudah berapa banyak masyarakat yang hadir di sana?
Oke, 3, 2, 1.
Nabila, saat ini saya sudah berada di dalam Stadion Utama Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Dan kalau dari Anda dengar sendiri.
Anda bisa mendengar bahwa kemeriahan sudah mulai berlangsung di dalam Stadion Utama Gelora Bung Karno saat ini. Untuk
Jumlah massa pendukung sendiri saat ini sudah sekitar ratusan ribu massa pendukung.
Memenuhi 24 sektor dari Gelora Stadion utama di Gelora Bung Karno ini sendiri.
Massa sudah mulai memadati kawasan Gelora Bung Karno sejak subuh pagi tadi.
Dan sebelumnya rencana panitia
Untuk membuka pintu gerbang menuju stadion utama baru akan dilakukan pada pukul 12 siang.
Namun ternyata jumlah masa pendukung yang sangat banyak.
Membuat panitia terpaksa membuka pintu gerbang untuk menuju Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Lebih awal dimajukan menjadi pukul 10 pagi tadi.
Dari panitia kampanye akbar dan rapat umum dari Capres 01 Joko Widodo dan juga Ma'ruf Amin sendiri.
Memberikan undangan sebanyak

Masa pendukung untuk bisa memenuhi Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Dan juga kawasan di sekitar Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Namun panitia sendiri ternyata menargetkan 400.000 massa pendukung akan datang untuk memenuhi
Dan memeriahkan kampanye akbar yang disebut dengan konser putih bersatu.
Acara sendiri baru akan dimulai pada pukul 2 siang nanti, dimulai dengan adanya karnaval.
Namun ternyata massa di sini juga sudah diberikan sejumlah hiburan.
Dan ada juga jajaran kuliner serta ada juga layanan pijat gratis dari sejumlah relawan Capres 01.
Dan kalau Anda bisa merasakan kemeriahan dari pelaksanaan kampanye akbar dan juga rapat umum terbuka yang digelar oleh Capres 01.
Anda bisa mendengarnya di studio bahwa suara musik dan juga gerakan massa di sini cukup masif.
Dan saat ini massa masih terus berdatangan.
Massa sendiri berdatangan dari sejumlah wilayah di seluruh Indonesia.
Dari pagi tadi memang massa pendukung dari ibu-ibu, kemudian terdiri dari ibu-ibu dan juga bapak-bapak, bahkan anak-anak juga sudah memenuhi kawasan Stadion Utama Gelora Bung Karno. Ratu Nabila. Ya, Sufi, nanti yang akan disampaikan oleh Jokowi dan juga Ma'ruf Amin, poin-poin penting apa saja?

Personil keamanan yang mengamankan jalannya kampanye terbuka dan rapat umum dari Capres 01 saat ini berjumlah mencapai sekitar
5.000 personil gabungan dari TNI dan juga Polri serta sejumlah ormas. Dan kalau memang Anda ingin masuk ke dalam konser ini, bagi Anda para pendukung, masa pendukung.
Memang konser ini terbuka untuk umum.
Namun memang Anda sebaiknya berhati-hati.
Karena sejak pagi hari tadi.
Panitia penyelenggara juga sudah mengingatkan bahwa ada sejumlah kejadian kriminalitas yaitu berupa pencopetan.
Dan Anda akan diminta untuk menjaga barang-barang pribadi Anda.
Sehingga apabila memang Anda masa pendukung Capres 01 kemudian berminat untuk datang dan menghadiri kampanye terbuka dan juga rapat umum dari Capres 01.
Di Stadion Utama GBK pada hari ini.
Anda sebaiknya berhati-hati.
Menjaga barang-barang Anda.
Meskipun sejumlah personil keamanan yang mencapai 5.000 orang berjaga.
Baik, Sufiani Tanjung di GBK.
Kini kita ke Mutia Wiro Sastro di Tangerang, Banten.
Ya, ini dia kampanye dari paslon nomor urut 02.
Bagaimana kemeriahannya di sana, Mutia?
Baik, Ratu, selamat siang.
Berbeda dengan kegiatan yang dihadiri rekan saya Sufiani Tanjung di Gelora Bung Karno.
Kampanye terbuka terakhir yang dihadiri oleh calon wakil presiden nomor 2 Sandiaga Uno.
Telah berakhir sekitar pukul 10.30 tadi.
Sandi datang pada pukul 9.
Kegiatan diawali dengan senam sehat oleh ribuan, sekitar estimasi yang saya lihat sekitar 4.000 sampai 5.000 warga.
Yang memenuhi lapangan Ahmad Yani alun-alun Kota Tangerang.
Bahkan sampai pengalihan arus lalu lintas pun juga diberlakukan di 5 ruas jalan.
Di sekitar Pasar Anyar dan juga lapangan Ahmad Yani.
Kemudian Ratu, jika Anda bertanya tentang animo masyarakat tentunya.
Begitu ramai dan juga semarak.
Walaupun memang Sandiaga Uno hadir di panggung utama di lapangan Ahmad Yani.
Hanya sebentar, sekitar 10 sampai 15 menit saja menyapa warga, didampingi pula oleh para elit parpol koalisi.
Seperti Waketum Partai Gerindra Sufmi Dasko Ahmad.
Kemudian Kadif Advokasi dan Hukum Partai Demokrat Ferdinand Hutahaean.
Ada juga Ketua Umum FPI Ustadz Sobri Lubis.
Dan juga jubir Badan Pemenangan Nasional Andre Rosiade.
Ia mengatakan paling tidak dalam rangkumannya.
Usia sekitar 10 menit itu yang mengatakan bahwa ia menginginkan pendukungnya menciptakan pemilu yang adem.
Dan juga pemilu yang sejahtera dan damai untuk para warganya.
Dan menghargai pilihan masyarakat sekitar walaupun berbeda-beda.
Kemudian ia mengatakan, yang menekankan bahwa pentingnya pemilu dan pengawalan TPS pada tanggal 17 April nanti.
Untuk menghindari adanya antisipasi kecurangan.
Kemudian Ratu, tadi ketika kami menghampiri Sandiaga Uno dalam sesi door
Atau wawancara yang kami tanyakan salah satunya adalah.
Apa saja pesan-pesan terakhir mengingat hari ini adalah hari terakhir kampanye terbuka.
Untuk kedua paslon, ia mengatakan sekali lagi.
Untuk menghimbau masyarakat yang paling tidak yang ditekankan adalah untuk datang ke TPS.
Yang ia tekankan adalah datang ke TPS, tidak peduli memilih 01 atau 02.
Tapi yang dipentingkan adalah partisipatif dan juga kolaboratif yang diinginkan oleh Sandiaga Uno kepada masyarakat Indonesia.
Dan ia menekankan.
Bahwa pentingnya partisipatif dan kolaboratif tersebut diinginkan agar tentunya tingkat partisipasi masyarakat.
Dalam kegiatan politik juga terus dapat terjaga sampai di tahun-tahun ke depan.
Kemudian mengucapkan juga terima kasih kepada seluruh relawan dan juga para masyarakat yang mendukungnya.
Karena tadi sempat seperti yang sudah-sudah, kampanye-kampanye yang sudah berlangsung.
Biasanya Sandi mendapatkan satu kantong plastik begitu Ratu berisi uang yang dibuat kata sebagai uang sumbangan.
Nah, ini ia merasakan bahwa ini adalah partisipasi.
Dari masyarakat pula yang merasa terharu dan mengucapkan terima kasih.
Sedikit tadi kami menanyakan, saya menanyakan tentang apa saja strategi pada debat pamungkas hari ini.
Yang akan dilaksanakan malam ini juga yang bertemakan ekonomi dan kesejahteraan sosial.
Kemudian keuangan dan investasi dan juga perdagangan dan industri.
Ia mengatakan yang paling penting yang akan ditekankan adalah sektor ekonomi yang berangkat dari grassroots atau masyarakat kalangan bawah.
Sehingga dia akan lebih menekankan ekonomi yang bersifat swasembada, misalnya swasembada pangan, beras, agrikultur.
Dan juga sektor sektor manufaktur untuk meningkatkan dan memutar roda ekonomi masyarakat.
Dan juga ia ingin menekankan pentingnya roda investasi yang memiliki payung hukum yang kuat.
Jadi ini yang akan terus ditekankan, Ratu, mengingat pula Sandiaga juga datang dari latar belakang pengusaha.
Kemudian track recordnya sebagai wakil gubernur DKI yang juga mengedepankan kegiatan-kegiatan ekonomi masyarakat kelas bawah, kecil dan menengah.
Sehingga ini yang nantinya akan menjadi, ia katakan sebagai field of expertise-nya dan juga kepada rekannya Prabowo Subianto. Ratu.